ya kau ngapain kabur
Pengemudi taksi konvensional ini seketika naik pitam saat terjaring razia parkir liar.
Yang digelar petugas gabungan Sudin Perhubungan dan Kepolisian di Jalan Gatot Subroto, Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Rabu siang.
Protes dengan nada tinggi diluapkannya lantaran menuding petugas telah menendang kendaraannya saat melakukan pengalauan.
Petugas yang tak terima dengan tuduhan tersebut ikut naik pitam dan balik memarahi sang sopir.
Di mana aksi adu mulut hingga nyaris adu jotos dipicu upaya kabur sang sopir saat akan dirazia hingga nyaris menabrak petugas.
Petugas yang langsung melakukan pengejaran akhirnya berhasil menghalau taksi tersebut tak jauh dari lokasi awal.
Ini sini ikut-ikutan emang ada yang turun apa gimana? Enggak.
Ada yang kordinya, dibilang minta 3.000 aman dari Dishub.
Satu hari.
3.000. Kalau bayar 3.000.
Ironisnya, sejumlah pengemudi taksi mengaku sengaja mangkal di bahu jalan lantaran telah membayar sejumlah uang kepada seseorang dengan dalih jaminan keamanan.
Selain merazia sejumlah taksi konvensional, petugas juga mengangkut paksa belasan sepeda motor yang kedapatan parkir di bahu jalan kawasan Karet Tengsin.
Petugas mengimbau kepada para pemilik kendaraan agar lebih mentaati peraturan demi menjaga keamanan dan kenyamanan wajah ibu kota.
Di Cempaka Putih, aparat gabungan Satpol PP bersama Sudin Perhubungan merazia sejumlah lapak pedagang kaki lima.
Serta kendaraan yang parkir di atas trotoar jalan di kawasan Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Selain menyalahi aturan, keberadaan lapak PKL serta parkir liar yang menjamur menguasai trotoar di jalan dianggap mengganggu kenyamanan pejalan kaki.
Petugas mengancam tak segan-segan akan.
Mengangkut barang dagangan para PKL yang dianggap mengganggu kenyamanan dan keamanan bagi pejalan kaki.
Tim Liputan CNN Indonesia.